Diduga dianiaya ibu kandungnya sendiri, seorang balita berusia 14 bulan di Bekasi meninggal dunia dengan luka lebam di sekujur tubuhnya.
Jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, sementara ibu kandung korban diperiksa di Polres Metro Kota Bekasi.
Warga Jalan Plebisit Bekasi Jaya, Bekasi Timur, Kota Bekasi terkejut dengan tewasnya Winda Wulansari, seorang balita perempuan berusia 14 bulan.
Saat jasad balita itu hendak dimandikan, warga mendapati luka memar di sekujur tubuh korban.
Curiga dengan kejanggalan tewasnya korban, warga pun melapor ke polisi.
Menurut keluarga dan tetangga korban, hampir setiap hari korban kerap mendapat perlakuan kasar dari ibu kandungnya sendiri.
Tidur, setiap kali nangis.
Pukul gitu. Iya. Selain pakai tangan, ada nggak pakai benda lain? Nggak ada.
Itu karena apa, Bu?
Kalau nggak mau makan, kalau kasih obat, begitu dia.
Kalau ibunya tuh kelihatan kayak temperamental apa gimana, Bu?
Kayaknya begitu kalau dia lagi marah sama suaminya, sama anaknya larinya gitu dia.
Guna kepentingan otopsi, jasad korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, didampingi oleh ayah kandungnya.
Sementara ibu korban masih dalam pemeriksaan petugas Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Bekasi Kota.
Dedy Beben, Bekasi.